Informasi lain, penerbangan komersial di Bandara Trunojoyo, Sumenep, Jawa Timur akan dimulai 27 September tahun ini.
Bandara ini nantinya akan melayani penerbangan dari Madura ke sejumlah daerah seperti ke Surabaya, Banyuwangi, Bali, dan Jakarta.
Pemerintah Kabupaten Sumenep Madura, Jawa Timur terus berupaya menjadikan Bandar Udara Trunojoyo sebagai bandar udara komersial.
Yang melayani penerbangan dari Madura ke sejumlah daerah, yaitu Sumenep ke Surabaya, Banyuwangi, Bali, Jakarta, dan daerah lainnya di Indonesia.
Bandar Udara Trunojoyo memiliki panjang lintasan atau runway 1.600 meter dan lebar 30 meter.
Untuk mensukseskan penerbangan komersial tersebut, Pemkab Sumenep sudah berkoordinasi dengan pemerintah kabupaten lain di Madura.
Agar ikut mendukung penerbangan yang direncanakan mulai 27 September mendatang.

yang melayani penerbangan komersial di madura agar ikut mendukung penerbangan komersial di madura agar ikut mendukung penerbangan komersial
Tiketnya mau.
Mana saja, nggak ada masalah. Untuk yang penerbangan perintis ke Kepulauan, Pak Kiai, 2018 kayaknya sudah mau. Iya.
Ya, ini hanya menunggu izin dari Menteri. Oh.
Untuk memastikan rencana penerbangan komersial, Kepala Satuan Kerja Bandara Trunojoyo Sumenep Wahyu Siswoyo mengaku.
Sudah mendapat konfirmasi dari pihak maskapai Wings Air, salah satu perusahaan penerbangan yang akan beroperasi di Sumenep.
Persiapan bandara untuk komersial sudah pada titik final.
Izin untuk penerbangan komersil pun sudah keluar.
Jadi tinggal posisi penerbangan perdana dari pihak Wings Air yang rencananya di tanggal 27 September.
Jadi fasilitas semuanya kita sudah lengkapi.
Harapan kita di penerbangan perdana dapat dilakukan dengan sukses tanpa masalah sedikit pun.
Slot time sudah dapat juga, Pak ya?
Lotem sudah dapat.
Izin terbang untuk komersil pun sudah dapat semua.
Pesawat yang akan melakukan penerbangan komersial pertama adalah pesawat Wings Air jenis ATR 72 dengan kapasitas 70 penumpang.
Tiket penerbangan dari Sumenep bisa terkoneksi ke semua tujuan yang dilayani maskapai Wings Air.
Ahmad Rahman, Sumeneb.